Tapi kita juga menuntut moralitas MK, anggota MK yang 9 orang itu.
Untuk betul-betul punya jiwa amanah, jujur, ya, terpercaya.
Kualitas itu dasar nilainya agama yang benar.
Berdasarkan pada hasil pikiran manusia.
Peak itu kan pada titik yang paling, karena sebagus apa pun sistem.
Tapi kita juga menuntut moralitas MK, anggota MK yang 9 orang itu.
Untuk betul-betul punya jiwa amanah, jujur, ya, terpercaya.
Dan pertanggungjawaban moral tertinggi.
Ini kan ini udah melebihi dewa ini.
Dulu reformasi membubarkan MPR kan.
Ya, setidaknya mengubah dari lembaga tertinggi negara menjadi lembaga tinggi.
Atau bahkan lembaga ad hoc saja ya.
Padahal dulu anggota DPR, MPR berapa? 920.
Bagaimana mungkin 920 itu bisa terlibat dalam
Cuman karena sistem politik sangat otoritarian saat itu.
Tetapi hal yang kemudian berlaku sebenarnya untuk MK. Sembilan.
Orang ini itu harus bermoral malaikat sebenarnya.
Karena di tangan 9 orang ini nasib bangsa dan sengketa politik.
Saja 1, 2, 3, 4, 5, 6, apalagi 9.
Ya sudah, bubar bangsa ini.
Jadi sekarang ada harapan baru pada MK.
Bertindaklah sebagai para negarawan.
Dan atas nama moralitas tinggi.
Lebih.
Mereka harus mengambil keputusan yang jernih.
Dan meletakkan kebenaran di atas segala.
Dan semuanya harus juga.
Kalau MK sudah berusaha maksimal seperti itu.
Semuanya harus menghormatinya.
Karena apa pun kan mesti akan ada ketidakpuasan.
Tapi di situlah platform kita berbangsa dan bernegara.
Ada apa ya, kesatriaan untuk menerima hasil.
Jadi posisi Muhammadiyah dalam konteks ini juga posisi moral.
Dan para penegak hukum termasuk anggota.
MK maupun di Tercap.
Juga di atas moralitas tinggi.
Dan kalau ada nilai moralitas tinggi.